Cul Mallarangeng, tersangka kasus korupsi proyek Hambalang, mengaku kecewa dengan tuntutan yang dilayangkan jaksa penuntut umum.
Dalam nota pembelaan pribadinya, Cul Mallarangeng membacakan empat alasan yang menjadi pokok keberatannya.
Alasan pertama, jaksa dinilai tidak mempertimbangkan niatnya untuk menjadi justice collaborator.
Kemudian kedua, Cul sebagai pegawai swasta justru dituntut lebih lama dari kakaknya Andi Mallarangeng yang berstatus sebagai pejabat negara.
Ketiga, Cul merasa selama ini sudah menjalani proses hukuman 5 tahun karena proses blokir rekening.
Pencekalan sebanyak 4 periode dan harus menunggu proses penyidikan selama 2 tahun.
Kemudian keempat, Cul merasa jaksa menyelidiki kasus ini dengan menggunakan asumsi yang spekulatif.
Yakni sebagai adik Menpora, maka seharusnya Cul mengetahui seluruh pelanggaran proyek Hambalang.
Jaksa penuntut umum sebelumnya menuntut Cul Mallarangeng dengan hukuman penjara 5 tahun dan denda 500 juta rupiah.
Sidang lanjutan kasus korupsi proyek Hambalang hari ini mengagendakan pembacaan nota pembelaan.
Sebuah kenyataan ironis dari KPK adalah membuat seorang swasta penerima seperti saya sebagai tersangka.
Padahal pelaku utama, Wafid Muharam, selaku pejabat negara yang melakukan perbuatan melawan hukum tindak pidana korupsi dengan mengumpulkan uang dari berbagai pihak.
Dan kemudian menyerahkan kepada saya sebagian daripadanya.
Malah berkeliaran bebas dan tidak dijadikan tersangka.